Kecuali gue ada kertas dari ketua umum ditunjuk maju Pilgub DKI, nggak ada.
Saya lihat ini kalau malam ini Saroni.
Kalau ini bukan OTW Jakarta, memang sudah di Priuk gitu.
Ya kecuali gua ada kertas dari ketua umum ditunjuk maju Pilgub DKI, nggak ada.
Bang, kalau sikap Nasdem di setelah Pilpres ini bakal bergabung ke Prabowo Gibran apa fokus oposisi? Tapi itu udah ada komunikasinya, Bang?
Kan udah ada jawaban dari Pak Surya kemarin. 50-50.
Tidak prioritas, tapi kan yang kepentingannya adalah kepentingan nasional.
Yang dipentingkan oleh Partai Nasdem. Pertemuan siang ini membahas apa sih, Mas? Sama siapa? Di Nasdem, di Nasdem Tower ada pertemuan siang ini katanya. Kata siapa? Ada info. Oh, Prabowo. Prabowo mau ke Partai Nasdem?
Program-program Kompas TV melalui siaran digital.
Media streaming lainnya. Kompas TV, independen.